Di sekitar alun-alun Bandung dan Jalan Cihapit pada Senin pagi,
Ada beraneka peraga seperti fosil hiu terbesar atau megalodon,
Jadi ketika transfer yang datang.
Eha Nuraiti, warga Pasir Laja,
Jam-jam sholat lain juga masjid tetap buka.
Nah, tekanan darah orang yang kelaparan ini perlahan akan berkurang hingga akhirnya berhenti.
Sering diajak papa ini dong, apa kalau misalkan latihan sama klub klub profesional sempat diajak gitu ya berarti?